Ya, itulah sebagian fans setia JKT48 yang hadir di konser kelulusan Melody.
Mantan kapten JKT48 tersebut memutuskan untuk lulus dari idol group yang telah membesarkan namanya pada November silam.
Perjalanan aku selama 6,5 tahun di JKT, terus umur aku sekarang udah
Kayaknya memang saat ini tuh memang waktu yang tepat untuk aku lulus dari JKT48.
Bertepatan dengan ulang tahunnya yang ke-26, Melody ingin berkarir di belakang panggung.
Ia memutuskan bergabung dengan operasional tim JKT48 sebagai General Manager.
Otomatis sejumlah tuntutan dan aturan sebagai member kini tak berlaku lagi.
Beragam tanggapan pun datang dari para penggemar.
Ya, menurut saya Melody itu member yang paling berpengaruh di JKT tentunya.
Saya harap ini tidak menjadi.
Kepincangan lah bagi JKT48.
Tentunya sebagai fans saya sedih merasa kehilangan lah dari seorang Melody.
Semoga bisa lebih baik JKT ke depannya.
Melody mengaku bahagia atas kelulusannya, sebab ia tak benar-benar pergi dari grup tersebut.
Ke depannya Melody berencana membawa perubahan pada JKT48.
Duta Buah Prefektur Okayama ini ingin mengembalikan kejayaan grupnya seperti 2013 silam.
Aku kan udah di JKT48.
Tahun nih ngalamin naik banget, turun naik lagi, terus biasa gitu.
Itu tuh kita alamin gitu.
Apalagi dari generasi satu kan.
Tahu jadinya aku tuh pengen banget JKT48 bisa mengambil kejayaan zaman dulu.
Sebagai pengganti Melody, kini bangku kapten JKT48 diisi oleh Shania.
Baik Melody maupun Shania bertekad untuk bekerja sama membuat grup ini lebih dikenal lagi.
Salah satunya dengan meluncurkan single originalnya sendiri.
Akan seperti apa?
Kita tunggu saja.